Hari ini udah belanja-belanja kebutuhan belum? Biasanya kan kalau ibu-ibu tuh udah catet gitu ya.
Apakah majelis hakim ini bakal mempertimbangkan hal-hal yang memberatkan?
Keberadaan Masjid Lautze tidak bisa lepas dari salah satu tokoh Tionghoa Muslim di Indonesia.
Kalau menurut pendapat pribadi Bapak.
Misalnya osteoporosis, nah itu otomatis ya ada surgery.
Karena kan dikembalikan lagi ke klubnya masing-masing ya.
Karena kalau di saham untuk dapat profit 10 juta mungkin Anda harus punya uang 200 juta.
Berarti nanti yang pemenang di Pride 2024.
Ya itu definisi Daud versus Goliath kali ya.